Hari ini Menteri Pertanian akan memaparkan pencapaian kerja 100 hari.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nova Nayantaka di kawasan Ragunan, Jakarta.
Selamat pagi, Naya, jam berapa rencananya Menteri Pertanian ini akan menyampaikan pemaparannya?
Menunggu Pak Menteri untuk datang dan bisa bersama-sama melakukan senam dan juga jalan sehat.
Dan jika Anda lihat di belakang saya ini ada juga atraksi dari sekolah pertanian.
Nantinya mereka juga akan mengiringi para karyawan dari staf maupun Pak Menteri yang akan melakukan senam ataupun jalan sehat pada pagi hari ini.
Memang hal ini dilakukan untuk membuat para menteri dan juga karyawan serta
Staf yang ada di kementerian ini menjadi lebih akrab begitu karena memang tujuan dari kementerian ini adalah diharapkan menciptakan kerjasama dan juga lingkungan pekerjaan yang mandiri, maju, dan juga modern.
Dan selain itu juga nantinya akan dilakukan diskusi, yaitu kopi bersama, dan juga nanti ada seminar ataupun pameran-pameran yang akan dilakukan.
Di mana tepatnya akan dilakukan di gedung PIA di belakang saya ini.
Di mana ada beberapa pameran kementerian yang dihasilkan oleh Kementerian Pertanian yang akan dipamerkan dan bisa dilihat oleh seluruh karyawan dan juga mungkin masyarakat yang berada di daerah sekitar wilayah Kementerian Pertanian di daerah Ragunan juga bisa datang dan bisa bergabung, bisa jalan sehat bareng di sini.
Baik Nova, kalau tadi kita lihat ada sedikit ada suara.
Dangdut tadi di itu ya, itu kira-kira untuk hiburannya sendiri ada hiburan apa yang disiapkan di sana, Nova?
Ya, selain ada hiburan dari anak-anak Mercimes dari Sekolah Pertanian, di sini juga bisa dilihat ada lagu-lagu. Bisa Anda dengar sendiri tadi ada lagu dangdut ya, memang lagu dangdut seperti kita ketahui bisa mempersatukan seluruh karyawan baik dari staf maupun menteri. Nantinya juga di sini diharapkan dengan adanya kegiatan jalan sehat dan juga berkumpul bersama ini bisa.
Membuat kerjasama dan juga keakraban di Kementerian Pertanian ini semakin solid tentunya, sehingga bisa meningkatkan produktivitas kerja dari Kementerian Pertanian.
Oke, sudah ada kepastian kah kapan Menteri Pertanian nanti akan menyampaikan pemaparannya di sana?
Ya, kurang lebih jalan sehat ini dijadwalkan memang akan dilakukan sekitar pukul 7 pagi, tapi memang hingga saat ini baik dari Dirjen maupun karyawan juga masih menunggu kedatangan Pak Menteri karena jika saya informasikan, Perhatian untuk pemilik kendaraan B1332 WMP mohon segera dipindahkan. Sekali lagi untuk pemilik kendaraan B1332 WMP harap dipindahkan segera. jika pagi tadi memang sedikit tadi ada hujan cukup deras yang mengguyur daerah Kementerian Pertanian, tapi bisa dilihat sekarang cuacanya cerah dan diharapkan Pak Menteri segera datang untuk bisa bergabung dan bisa melakukan jalan sehat. Terima kasih.
Dan juga senam bersama.
Baik, Nova Naya Antaka, produser lapangan CNN Indonesia, terima kasih atas laporan Anda dan semoga tadi di dalam pemaparan 100 hari kinerja dari Menteri Pertanian ini hasilnya bagus gitu ya dalam bidang pertanian di tanah air.
Betul, kita akan pantau terus dan memberikan informasi terbaru untuk Anda.